Sekarang kita atur strategi untuk Akang menang.
Kita cari kelebihan kita dulu.
Kita cari kekurangan Muhyiddin.
Kalau ngomong tuh hati-hati. Jangan sampai tuh senjata makan tuan.
Ya, habis nih keselnya.
Masa Mak Ipa ngatain ini kayak ondel-ondel?
Ya, dia sirik.
Si Mina nggak pakai apa-apa.
Makanya dia sirik.
Bentar lagi juga mantunya tuh kalah sama lo, Din.
Makin sirik dia.
Gue lagi gak bisa keluar.
Ada acara keluarga.
Udah dulu ya.
Ayo buruan, ditunggu.
Ya.
Sekarang kita atur strategi untuk Akang.
Kita cari kelebihan kita dulu.
Kita cari kekurangan Muhyiddin.
Mama gak boleh begitu.
Kalau cari kelebihannya Rizal.
Itu mah susah.
Kelebihannya Rizal tuh banyak.
Gratisin petakan, Oma.
Buat orang yang milih papa.
Tapi ulang tahun kamu nanti nggak dapat gitar.
Bener juga, Mak.
Tapi sebulan doang.
Lu masih demen sama anaknya Suloyo?
Kalau urusan jelek-jelekin, ledek-ledekan, kita bakalan kalah sama Ipa.
Susah amat sih lo, Di.
Kasih tuh gratisan laundry ya.
Biar orang-orang semua tuh pada milih lo.
Ini nyak bener nih.
Iya. Orang mau pemilihan ketua RW, dia malah mau bunuh diri.
Mau daftar jadi calon ketua RW.
Beneran nih? Nggak lagi bercanda?
Sebenarnya ayah nggak mau, Bang.
Calon nggak boleh dipaksa.
Harus dari kemauan sendiri.
Ini aspirasi yang berkembang dari bawah.
Dari akar rumput.
Amit-amit, siapa yang mau dukung Mamat?
Akar rumput, akar rumput.
Terserah lu aja deh.
Udah ada 3 orang yang daftar.
Lu.
Muhyiddin sama Bang Rizal.
Lu sih nyuruh-nyuruh gua.
Lawannya raksasa semua.
Malu gue bisa-bisa diketawain orang.
Mestinya sampean itu bersyukur.
Sampèyan kala, terhormat.
Sampean menang. Mustahil.
Untung Bang Mamat cepat tanggap, Uni.
Ceu Minah teh gak jadi manggil polisi.
Kalau panggil polisi pasti lebih cepat ketemunya.
Kalau panggil polisi, Maipah teh bisa masuk penjara atuh.
Dituduh nyembunyiin si Indri.
Hebat si Mamat.
Memang kenapa nggak boleh?
Boleh, Oma. Yang punya rumah sama yang jualan udah ngizinin.
Ini sih namanya menyerang.
Kalau kampanye bebas mau masang di mana aja.
Kok lu yang keberatan?
bang stop sini aja
Sini aja.
masa dulu rumah naik
Mau pasang spanduk kampanye.
Papa maju jadi calon ketua RW.
Sini dibantuin Oma.
Tuh, kasih Ninti aja kalau lo takut nyakitin mertua lo.
Kakak masih sama dia?
Oma, nanti malam aja pasangnya.
Sini, udah biarin.
Biar dia aja yang masang.
Aduh, ada apaan?
Maipah masang spanduknya.
Ntar aja kalau udah kelar.
Bu.
Gak sendirian.
Kalau masih ada hubungan.